Relaksasi yang dilakukan kemarin, hari ini masih relatif landai.
Jadi menurut ukuran daripada jumlah kapal yang harus dioperasikan relatif masih landai.
Tetapi saya apresiasi Pak Kapolda sudah memiliki satu mekanisme SOP.
Yang di mana ada satu hijau berarti normal, kuning itu sudah ada peringatan.
Berarti kita harus mengoperasikan dengan lebih agresif, dan merah itu padat.
Kalau padat, maka banyak kapal yang harus dioperasikan secara praktikal.
Langsung dari sini, langsung di sana, bongkar, balik lagi sana tanpa memuat.
Nah, ini kita lakukan dengan.
Selain itu kita juga mengoperasikan panjang dengan 3 kapal menuju Ciwandan.
Dan ini saya sudah sampaikan pada Pak Gubernur agar disampaikan pada masyarakat.
Ada kapal dari Panjang menuju Ciwandan dan itu relatif lebih dekat daripada Bakauheni.
Dan juga kami sepakat bahwa sampai di Merak pun atau di Ciwandan.
Kita akan kawal sampai ke tempat-tempat yang sudah bisa dilaksanakan.
Itu dari saya, semoga mitigasi yang kita lakukan atas kemacetan yang lalu.
Di mana Pak Presiden memberikan catatan pada kami, Pak Menteri, itu ada satu kemacetan.